Kombes Ibrahim Tompo menyatakan, akibat ledakan dua orang tewas, yakni satu orang terduga pelaku dan seorang anggota kepolisian. Sementara tujuh orang mengalami luka.
Dari hasil pemeriksaan sidik jari.
Dan kemudian juga kita lihat dari face recognition.
Identik menyebutkan bahwa identitas pelaku adalah Agus Sujarno.
Atau yang biasa dikenal dengan Agus Muslim.
Pernah ditangkap karena peristiwa bom Cicendo.
Terduga pelaku bom bunuh diri ini tinggal di sebuah kos Desa Blotan, Sukoharjo.
Sejak satu tahun terakhir bersama istri dan anaknya.
Selain ledakan diduga bom yang melekat pada tubuh pelaku, juga terjadi ledakan kedua.
Kepolisian memastikan ledakan kedua merupakan sterilisasi benda mencurigakan.
Yang ditemukan di sekitar lokasi ledakan pertama.
Jadi ada satu yang melekat dalam tubuh pelaku.
Satu lagi berada di lokasi atau di sekitar ledakan.
Gitu. Saat ini masih dilakukan penyisiran, Pak?
Ya, jadi dilakukan pengecekan lagi, penyisiran oleh tim Gegana dan sterilisasi lagi dengan.
Ibrahim Tompo menambahkan, identitas terduga pelaku bom bunuh diri ini sudah diketahui.
Pelaku diketahui berjenis kelamin pria dan diduga berasal dari Bandung, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN.